Ya, kita ke informasi yang pertama.
Kalau kita berbicara soal makanan pasti ada chef dong ya.
Nah, kali ini chef yang ternama ini berkolaborasi dalam sebuah demo memasak.
Yang istimewa tak hanya bisa mencicipi makanan.
Pengunjung bisa ikut berdonasi untuk korban bencana di Sulawesi Tengah.
Kolaborasi para pelaku kuliner menciptakan hidangan khas Indonesia.
Yang tentu kaya cita rasa dan menggugah selera.
Demo dari sejumlah chef kenamaan tanah air ini adalah bentuk sumbangsi mereka.
Bekerjasama dengan Kumala Kitchen untuk menggalang dana.
Bagi korban gempa tsunami di Palu, Sigi, dan Donggala.
Saya lihat juga suatu kekompakan para pelaku kuliner di Indonesia ini.
Secara umum punya empati ya yang baik.
Begitu diajak ini untuk Palu, udah nggak mikir 1, 2, 3.
Semua ikut berpartisipasi.
Selain icip-icip, para tamu yang datang bisa belajar resep dan tips mengolah sayur mayur.
Enak disajikan sebagai salad khas Nusantara.
Karena kan emang sayur mayur Indonesia itu kan sangat banyak sekali ya.
Dan kalau kita bicara urap, mungkin urap lebih taunya Jawa.
Karena memang dari kata urap mengurap dari sayuran dengan kelapa parut.
Nah, benang merahnya adalah yang hari ini saya akan demokan itu memakai parutan kelapa semua.
Jadi ada lambai dari Aceh.
Lalu anyang Melayu, lalu ada urap Jawa, lalu ada kohu-kohu dari Ambon dan lawar Bali.
Jadi semuanya memakai olahan parutan kelapa.
Selain demo masak, ada juga bazar beragam makanan.
Semua penjualan akan disumbangkan dalam bentuk sandang pangan untuk Palu.
Yeah, this is a good way because it's a nice event and the
Money will go for the charity and you can have some networking.
Is a very good idea.
Bentuk empati bisa dituangkan dalam berbagai kreativitas.
Termasuk menggalang dana melalui demo memasak.
Sebesar apa pun kontribusi kita akan berarti untuk ikut memulihkan Palu.